Malam ini aku mau ngungkapin perasaanku sama Dewi.
Mendingan sambil nunggu aku latihan dulu deh.
Tapi kedengarannya kurang enak.
aduh ada cara lain
Ada cara lain nggak ya?
Sudah terbuka untuk aku, Wi.
Bagus sih, tapi.
Kedengarannya agak lebay.
Gimana lagi ya caranya?
Aduh, kok malah tambah grogi.
Lilinnya tolong diganti ya, Mbak.
lilinnya udah jelek
Baiklah, tunggu sebentar ya, Pak.
Ini saya akan ganti dengan yang baru.
Tapi yang cepat ya.
saya ngeriinnya dia keburu datang nanti
Makasih banyak.
Kenapa Dewi belum datang juga ya?
Wi, kamu datang juga.
Aku pikir kamu gak jadi datang.
Ini Maya, Mas, bukan Teh Dewi.

Gak bisa datang gimana maksud kamu? Maksudnya kamu duluan ke sini, nanti dia nyusul gitu?
Teh Dewi suruh Maya yang ke sini.
Dewi nggak bisa datang. Kenapa? Kenapa dia nggak bilang?
Duduk, Mai. Kalau begitu kamu temenin aku makan ya. Sayang, aku udah pesan makanan banyak. Nanti mubazir.
Biarpun hari ini aku cuma diajak makan karena takut mubazir, tapi nggak apa-apalah. Lain kali pasti Mas Satria beneran ajak aku kencan. Aku harus sabar.
Ayo Mai duduk, kenapa kamu diem aja?
Mas, ini makanannya banyak banget. Ini buat kita semua. Atau jangan-jangan mau ada pesta ya, Mas?
Oh, enggak, sengaja aku pesan banyak. Makanya ayo dong dimakan, nanti mubazir.
Deh, Maya coba ya.
Ini kok ada makanan yang bentuknya kayak semur, cuman rasanya lebih enak. Apa ya, Mas ya?
Itu namanya steak. Ya, bisa dibilang semurnya orang bule.
Mas, ini kan restorannya mewah banget.
Terus makanannya juga enak.
Kurang iklan kali ya, Mas? Eh, bukan, bukan, bukan.
Mai. Tapi memang aku sewa semuanya. Karena aku nggak pengen.

Semuanya udah disewa.
Kata Teh Dewi ini cuma makan malam biasa.
Makanya aku boleh gantiin.
Tapi kok sampai nyewa seluruh restoran?
Berarti spesial dong.
Kamu suka, Mai?
Teh, apa Mas Satria nggak keberatan?
Kalau aku yang pakai baju ini dan gantiin Teh Dewi.
Ini kan cuma makan malam biasa.
Kalau makan malam kan bisa sama siapa aja, ya kan?
Iya deh, Teh. Makasih ya, Teh.
Ya ampun, jangan-jangan.
Jangan-jangan Mas Satria mau nembak Teh Dewi malam ini.
Ah, aku nggak.
Hari ini aku senang-senang.
Malam ini kan aku bisa kencan sama Mas Satria.
Biarpun cuma jadi pengganti Teh Dewi.
Aku nggak boleh mikir yang aneh-aneh.
Tumben kamu pagi-pagi.

Biasanya aku yang datang duluan.
ya allah sat
Tumben kamu pagi-pagi udah datang.
Biasanya aku yang datang duluan.
Ya Allah, Sat.
Kamu kenapa, Sat?
Gaun itu aku beli khusus untuk kamu, Wi.
Dan kamu tahu nggak?
Restoran itu udah aku booking khusus untuk kita berdua.
Kamu malah nyuruh Maya yang datang.
Kalau kamu nggak bisa datang, kenapa kamu nggak bilang sendiri?
Kenapa kamu diam?
Kenapa kamu nggak jawab pertanyaan aku?
Tapi semua itu ada alasannya.
Semua aku lakukan demi Maya.
Maya cinta banget sama kamu.
Selama ini dia nggak pernah cerita ke siapa-siapa.
Tapi akhirnya kemarin dia ngaku sama aku.
Kamu baik ya sama dia.
Dia gadis yang baik.
Kamu tega.

kamu nggak perlu jodoh jodohin aku
nggak perlu wi
sat tunggu sat
Tapi.
kamu jangan salah paham
maksud aku bukan begitu
sebenarnya kamu suka sama andre kan
aku suka sama andre
Aku
Sat.
aku suka sama andre
aku suka sama andre